Itu yang rapi, jangan berantakan, ya. Iya, Pak. Udah itu, Midas jangan ke mana-mana. Bantuin Bapak ke pinggiran padi ya. Ya, Pak. Pintar, sana. Eh, Midas, main yuk. Kamu kok tumben kerja?
Ikut main bola aja yuk. Mau ngadu sama anak yang mana? Sama Desa Kulon. Kita kurang orang nih. Ikut yuk. Tapi musuhnya gede-gede. Tenang, tenang.
Aja tenang. Itu sih kecil. Beneran ya, awas kalau bohong. Midas? Midas? Dasar anak nakal. Baru disuruh gitu aja udah kabur.
Main ke mana lagi tuh anak? Midas! Ampun. Kalah. Tapi sebenarnya mereka itu tuh bukan kalah. Ini semua tuh berkat peta ajaib. Wah, saya heran nih. Lingkungan kita, rumah itu tiba-tiba bisa hilang dalam sekejap. Ya, sama ya Pak. Sama, iya. Tetangga saya.

Tapi coba aja kita ke teman-temannya Midas. Soalnya barusan aja anak-anak mau bilang sesuatu.
Itu, mari kita ke sana. Ya, ayo. Nggak tahu, Bu. Warung saya sekarang jadi sepi. Padahal di tempat yang dulu rame lo pembelinya. Saya aja sekarang arang ngadepnya juga nggak benar. Iya, kalau saya juga setiap pulang suka nyasar-nyasar. Nggak tahu rumah gampang banget hilangnya. Serem banget ya. Bu. Iya juga loh. Waktu kemarin saya mau ke pasar, masa tiba-tiba pasarnya hilang? Permisi. Pak Kades. Pak Kades. Sebentar ya, Pak. Pak, Bapak, ada Pak Kades, Pak. Pak Kades. Begini, apa betul Bapak dan Ibu orang tuanya Midas? Betul, Pak. Apa boleh saya
Ketemu dia. Oh, boleh, boleh. Ayo masuk ke Pak. Silakan, silakan. Ayo Pak, silakan duduk. Maaf nih Pak Kades. Sebetulnya ada keperluan apa Bapak mencari kita?
Rupanya kamu yang bikin kacau di desa ini.
Emangnya kenapa, Pak?
Bapak dapat pengaduan dari teman-temanmu.
Bahwa kamu bisa memindahkan bangunan di desa ini.
Dan seenakmu.
Kalau enggak, seluruh warga di desa ini yang sedang marah akibat ulahmu.
Sedang mencari-cari kamu.
Sekarang kamu yang berbuat.
Kamu harus bertanggung jawab.
Bagus. Itu namanya anak yang baik.
Nah, kembalikan peta ajaib itu kepada pemiliknya.
Tapi sebelumnya, kamu kembalikan lagi bangunan yang kamu pindahkan itu ke tempatnya semula.
Aku
Aku
Hahaha.

Sampai jumpa.